Setiba di kota Solo, Jawa Tengah, 20 pemain tim nasional U23.
Senin sore 4 September langsung melakukan pemusatan latihan ringan di Stadion Sriwedari,
Yang dipimpin oleh pelatih fisik timnas Indonesia, Shin Sang-gyu.
Mereka melakukan berbagai gerakan recovery untuk peregangan otot.
Namun 7 pemain belum mengikuti latihan, yakni Elkan Baggott, Marselino Ferdinan,
Alfeandra Dewangga, Doni Tripamungkas, Ivar Jenner, Rafael Struick, dan Zaki Ashraf.
Menurut pemain back timnas U23, Pratama Arhan, kondisi pemain saat ini dalam keadaan baik.
Adapun menyangkut teknik yang akan digunakan untuk melawan Taiwan besok.
Ia dan para pemain masih mengikuti instruksi pelatih kepala Shin Tae-yong yang saat ini belum hadir.
Ya, alhamdulillah ini pemain semua, ya belum semua sih, ada sebagian yang belum datang.
Kayak Marselino dan Elkan.
Kondisi pemain, rekan-rekan semua udah baik kondisinya.
Untuk saya juga pribadi juga alhamdulillah baik.
Terus tadi menu latihan apa? Bisa dijelaskan?
Terus mungkin Arhan, kondisi di Solo seperti apa, mungkin bisa sama.
Ya sama aja sih kondisi ya, lapangan juga oke sih menurut saya.
Sementara itu, kiper timnas U23 Indonesia, Nuri Agus menyebut,
Membutuhkan persiapan 4 hari untuk melakukan adaptasi dengan pemain baru.
Ia pun rela menambah jadwal latihan demi menjaga gawangnya agar tidak kemasukan gol dalam pertandingan nanti.
hanya persiapan mandiri kemarin selama empat hari atau tiga hari di operasi
3 hari di Bekasi. Mas, ini kan baru kali pertama ya timnas, menyesuaikannya seperti apa?
Untuk menyesuaikan ya gampang-gampang susah ya Mas ya.
Soalnya ada beberapa pemain juga yang udah kenal, mungkin bisa bantu adaptasi. Alhamdulillah kemarin sampai sekarang.
Harus adaptasi lagi sama pemain-pemain yang baru lagi ya.
Susah-susah gampang, tentunya harus tetap humble kita semuanya.
Kita sharing-sharing. Itu aja.
Untuk lolos dalam kualifikasi ini, baik Arhan maupun Nuri sepakat.
Tidak akan menganggap lemah lawan dan tetap berfokus pada pertandingan.
Pertandingan Timnas U23 Indonesia melawan Taiwan akan digelar di Stadion Manahan Solo pada 9 September.
Sedangkan Timnas U23 Indonesia versus Turkmenistan pada 12 September juga di Stadion Manahan Solo.
seri hati bang
Sri Hartono, Fajar Indrajaya, Solo, Jawa Tengah.